Seperti inilah kondisi Aditya saat ditemui di rumahnya di Jalan Parakan Saat, Arcamanik, Kota Bandung.
Sudah 2 tahun mantan pemain Persib usia 17 tahun ini tergolek di tempat tidur akibat cedera patah tulang di kaki kanannya pada 2016.
Aditya cedera saat memperkuat tim UIN Sunan Gunung Jati Bandung, kampus tempatnya kuliah.
Saat itu timnya mengikuti turnamen sepak bola di Tulungagung.
Kaki Aditya tertendang kiper lawan dan membuat tulang kering kaki kanannya patah.
Karena terkendala biaya, Aditya melakukan pengobatan pertama ke pengobatan tradisional.
Bukannya makin membaik, kondisi kaki Aditya justru makin memburuk.
Setelah diperiksa lebih lanjut, dokter menyatakan bahwa kaki Aditya harus diamputasi.
Penanganan dari tim dokter harus terhenti juga karena terkendala biaya.
Aditya berharap ia bisa segera kembali menjalani aktivitas seperti biasa.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.